Saya dibilang tidur. Di rapat sama presiden, saya tertidur. Karena saya orangnya itu suka nyatet.
Kalau nyatet kan ya begini. Dibilang tidur. Ya.
Untung ada rekaman video. Nyatet, lihat ke depan, nyatet, lihat ke depan. Yang disebarkan yang saya lagi ke bawah.
Gitu loh. Dibilang tidur. Brengsek itu orang.
Tapi sudahlah, biar atur biarkan PLN.
Wakil menteri. Orang pun nggak pernah saya, mungkin selama 4 tahun saya di pemerintah.
Baru sekali saya bicara sama dia.
Karena kan saya ini menteri, ya kan? Menteri bicara sama menteri, kan kira-kira begitu.
Tapi kebohongan itu akhirnya ketahuan.